Komisi Pemberantasan Korupsi KPK mengagendakan pemeriksaan Gubernur Jawa Barat periode 2013-2018 Ahmad Heryawan atau Aher terkait dugaan suap proyek Meikarta di Kabupaten Bekasi.
Dilansir dari detik.com, Kabiro Humas KPK Febri Diansyah menyatakan Aher dijadwalkan diperiksa sebagai saksi untuk tersangka Bupati Bekasi nonaktif Neneng Hasanah Yasin.
Nama Aher muncul dalam dakwaan terdakwa kasus dugaan suap Meikarta, Billy Sindoro dan kawan-kawan.
Dalam kasus ini ada 9 orang yang ditetapkan sebagai tersangka, termasuk Neneng Hasanah Yasin. Saya menyebut baik empat calon ini semuanya punya peluang yang sama, tentu saja.